Sama temen bisnis jangan gitu dong ngomongnya.
Saya memang nggak mau datang ke sini.
Urusan perusahaan memang harus diselesaikan di kantor.
Enggak, enggak.
Tadi gue gak salah lihat.
Tadi beneran Putri kok.
Sekarang nggak ada ya?
Lo ngapain di sini?
Ini adalah foto-foto anak saya Mona waktu kecil.
Urusan lo sama Clara itu ada kaitannya sama istri gue.
Ngapain sih masih ada di sini?
Ini urusan gue sama Putri.
Gue gak bakal biarin sepupu gue tuh pergi sama laki-laki kayak lo ya.
Aku ini Mona, bukan Putri.
Dengerin aja Raja maunya apa.
Udah gak usah ikut.
Kamu harus tahu, laki-laki kayak gini tuh gak bisa dipercaya.
Udah tenang aja.
Lagi pula kan aku pengen buktiin ke Raja.

kalau aku ini mona bukan putri
Akhirnya aku bisa berduaan sama Putri.
maaf mana petan ke

Aku
Aku akan buktikan kalau Mona itu putri.
dia kena banget quant defining
dego gak bisa biarkan mona pergi
Sudah, biarkan dia pergi.
Jangan remehkan Mona.
Tidak ada motivasi lain yang lebih besar.
Selain balas dendam.
Percayakan saja sama dia.
Dia akan baik-baik saja.
Aku masih gak terima nih Putri pergi sama Raja.
Lo lihat ya, Raja.
Gue bakal milikin Putri.
Tante ada tugas buat kamu.
Kenapa kaki aku rasanya lemes banget ya?
Setiap berdekatan sama Raja.
Raja gak boleh tahu siapa aku.
kok berhenti mobilnya
Kok berhenti mobilnya?
kok berhenti mobilnya
kok berhenti mobilnya
Apa Putri trauma sama aku?
Kamu.
Itu Putri.
Jangan berpikir saya ini perempuan gampangan ya.
Aku masih bisa menahan diri di depan raja.
Semoga aja dia gak curiga.
Putri biasa aja.
Enggak, ini pasti cuma sandiwara.
Nggak mungkin kalau dia bukan Putri.
Saya mau kontrak perusahaan kita dengan perusahaan Andi Salim itu batal.
Kamu bisa kan bikin itu jadi batal?
Maaf, Pak, itu tidak bisa.
Kamu kan pengacara saya.
Kok nggak bisa bikin itu jadi batal?
Pak Roy, kita sudah terlanjur terima uang.
Dan uang itu dipakai proyek yang berjalan saat ini.
Dengan keadaan sekarang, kita tidak mungkin mengembalikan uang sebesar itu.
Belum lagi kalau pihak Ibu Andis menuntut kita secara hukum.
Kita nggak akan kuat membayar dendanya, Pak.
Mas, kamu bisa ikut saya sebentar?
Ada apa kamu ke sini?
Kamu sama temen bisnis jangan gitu dong ngomongnya.
Saya memang nggak mau datang ke sini.
Urusan perusahaan memang harus diselesaikan di kantor.
Karena saya mau komplain urusan pribadi.
Dia datang bersama Dewa dan Ibu Sofia.
Saya nggak tahu bagaimana kalian mendidiknya.
Tapi saya tidak bisa mentolerir sikap yang tidak sopan di rumah orang.
Kalau kalian sebagai orang tua tidak bisa bertindak apa-apa terhadap anak kalian.
Bisa bikin malu keluarga kalian.
Maksud tante datang ke rumah saya apa ya, Tante?
Tante jangan berani-beraninya menghasut keluarga saya.
Ngomong yang sopan kamu.